Apakah tapi situasinya saat ini sudah mulai membaik dan bagaimana dengan kesiapan alat-alat yang diperlukan seperti pompa air untuk kemudian membantu menyurutkan air laut pasang ini yang menyebabkan banjir rob?
Ya Aldi, selamat pagi. Situasi terkini memang sudah jauh lebih baik.
Kalau tadi malam memang ada di ketinggian sekitar 70 cm, tapi sekarang sudah mulai turun, ada di angka sekitar 50 cm.
Ada dua pompa penyedot air yang terus dioperasikan dan ada di gedung UPT Perikanan Muara Baru.
Sehingga dua pompa ini diharapkan bisa bekerja dengan maksimal untuk segera menurunkan volume atau tinggi dari banjir yang terjadi selama 2 malam ini.
Betul bahwa memang banjir ini merupakan fenomena dari gerhana bulan total yang kemarin terjadi dan di wilayah Indonesia juga sangat jelas terlihat.
Seperti itu, sehingga pada saat bulan purnama tersebut justru air pasang laut.
Semakin tinggi dari biasanya sehingga menyebabkan banjir di beberapa wilayah bibir pantai.
Dan seperti yang terlihat di sini juga ada satu motor yang mogok.
Seperti itu, bahkan untuk para pekerja yang berada di wilayah Pasar Ikan Muara Baru ini juga harus menggunakan moda transportasi truk yang memang sengaja lewat ke sini.
Seperti itu untuk bisa mengangkut mereka bersama-sama sehingga mereka masih bisa tetap melakukan aktivitas bekerja di wilayah perikanan dari Muara Baru.
Bahkan juga ada beberapa tenaga kerja.
Seperti itu pekerja yang masih terus bekerja menggunakan jalan di pinggir trotoar agar tidak terkena banjir.
Meskipun sebetulnya kalau kita lihat di sini di belakang juga ketinggian airnya memang masih cukup tinggi.
Seperti itu, sehingga kalaupun memang memaksakan lewat ini berbahaya.
Karena kita tidak tahu di bagian jalan mana yang ada lubang, sehingga ini yang menjadi perhatian.
Agar tentunya bisa lebih berhati hati lagi kepada para pekerja yang memang masih harus bekerja hingga pagi hari ini.
Nah, kemudian juga tadi kami sempat melihat masih ada terus pengamanan.
Dari Polsek Muara Baru.
Kebetulan juga kantornya tepat berada di belakang saya.
Kantornya pun terendam.
Tapi tadi kami mendapat info dari Kanit Lantas dari Polsek Muara Baru menyebutkan bahwa.
Untuk seluruh arus lalu lintas yang ada atau melewati jalur ini masih akan terus diupayakan agar tidak tersendat.
Karena kalau dilihat dari ujung sebelah sana, tepat di mana titik banjir tidak terlalu tinggi.
Di sana terjadi penumpukan kendaraan dan juga orang-orang yang memang akan bekerja untuk melewati jalan ini ke belakang sana.
Karena di belakang sana merupakan kawasan industri.
Berbeda dengan di wilayah lain.
Jakarta Utara yang merupakan pemukiman.
Kalau di wilayah ini adalah wilayah perkantoran dan juga wilayah dari pelelangan ikan.
Sehingga nantinya diharapkan para pekerja bisa maksimal bekerja meskipun dalam keadaan banjir.
Kalau kita lihat memang diprediksi ini masih belum kapan surutnya.
Karena ketinggian air pun masih ada sekitar 50 cm.
Kalau kita bandingkan dengan banjirop pada tahun 2018 pada saat purnama sebelumnya juga memang ini.
Merupakan banjir yang lumayan tinggi dari tahun 2018.
Oke, Adit, apakah ada kegiatan pelayanan sektor publik yang terganggu akibat banjirop ini?
Dan jika melihat bagaimana genangan air, apakah juga ada akses jalan yang terputus?
Dan juga tidak bisa dilewati akibat banjirop.
Betul, kalau kita berbicara masalah akses jalan terputus untuk di jalan kecil atau jalan arteri memang sudah tidak bisa dilewati.
Tapi untuk di jalan utama seperti ini.
Masih bisa dilewati, bahkan masih banyak juga kendaraan yang memaksa untuk melewati jalan ini.
Kalau fasilitas pelayanan publik yang seperti tadi Aldi tanyakan, untuk pasar pelelangan ikan sudah benar-benar ditutup.
Tidak ada aktivitas sama sekali karena di wilayah pasar pelelangan ikan ini juga banjirnya sekitar 80 cm.
Sehingga cukup lebih tinggi daripada di tempat jalan saya melaporkan.
Sehingga daripada nantinya menyebabkan korban jiwa, lebih baik tadi pasar pelelangan ikan Muara.
Baru ini juga pada akhirnya ditutup.
Oke, Adit, selain tentunya membantu mengurangi volume air dengan pompa air begitu oleh dinas setempat.
Apa kemudian bantuan yang diberikan oleh kepada warga yang terdampak?
Apakah juga ada warga yang harus mengungsi akibat rumahnya masih tergenang banjir rob di sana?
Terkait bantuan, memang kalau di wilayah Muara Baru ini tidak terlihat adanya bantuan yang diberikan.
Karena memang di sini merupakan wilayah dari tempat orang bekerja. Mungkin akan ada bantuan.
Di wilayah yang ada penduduknya seperti di wilayah Kali Adem dan juga di wilayah Penjaringan lainnya.
Tapi kalau dilihat di sini adalah bantuan yang diberikan adalah para polisi di sini atau petugas di sini benar-benar memastikan.
Bahwa seluruh orang atau seluruh pekerja yang akan melewati jalur ini dipastikan aman.
Tidak terhambat oleh lubang lubang yang mungkin ada di jalan tengah jalan atau di pinggir jalan.
Sehingga mereka bisa tetap menjalankan kendaraannya meskipun dalam kecepatan yang tidak terlalu cepat, Aldi.
Baik, Aditya Aksani, produser lapangan CNN Indonesia melaporkan dari Jakarta Utara.
Terima kasih Adit atas laporan Anda.